Nanti dia kabur.
Tidur orangnya.
Awas, Lan.
Siapa yang mau beli? Itu air zam-zam palsu tuh bohongan. Kagak ada yang mau beli. Ini gara-gara abang nih jadi begini nih.
Udah, jangan berdebat.
Di tangan capek nih tadi salaman sama orang kampung nih.

Bobo. Nyok, nyok, bobo nyok. Pikiran.
Laki tidur aja tidur, otaknya otak kardus emang Bapak. Oh ya. Yaudah sana. Asik. 4 4 4 4 is 2.
Titin. Kalau operasi jarang.
Meleset.
Nanti jadi pasangan legend.
Legendaris babi ngepet. Pet pet pet pet pet perepet pet pet pet. Ini dia nih jendela.
Gasak juga ada akhirnya. Nah, gua gasak, gua yakin nih.
Tin, gimana Tin? Ada kagak dinar sama realnya? Boro-boro.
Tasbih, sejadah, lah mau kualat. Ah, bohong lu. Kagak caye. Lihat nih. Kan? Ah. Uju Buneng.
bagaimana babi besok pagi kita kerangkeng kita kumpulin warga kita pungutin bayaran
Bos. Tidur mulu, bos. Ini tempat bahaya, bos. Yang dulu kita pernah diusir.
Hansip-hansip yang ada raksasanya. Bos, bangun, bos. Ah, gimana sih? Bos, bos. Eh, ini malam kita.
Ketemunya di sini, Bang, saya ikat. Gua tanya, nama.
Masalahnya. Rumah lu di mana begitu? KTP lu di mana? Ayo. Ayo ngaku.

Dia lagi ya.
Lu yang dulu lu. Wah, raksasa jelek. Wah, lu udah kapok-kapok. Hah? Eh, Raja Babi.
Lu mau pengen kayak yang dulu gue.
Panggilin aja deh, Warga. Warga sini.
Oh, caci nyali.
Cepet, katanya mau.
Mati, Bos. Gimana sih, Bos?
Babi ngomong, babi ini mah babi. Ini babi kalau gue denger nada.
Iya. Sekarang begini Dan, bagaimana babi besok pagi?
Kita kerangkeng, kita kumpulin.
Warga kita pungutin bayaran.
Siluman babi ngepet bisa berdongdong.
Ya, lu biasa aja, Pak. Shh, tenang, jangan berisik.
Jelasin, Mung. Iya. Lu pengen bukti? Gua bukti.
Terus Mang aja. Nih, gua setel nanti, tenang aja. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Mana tahan. Aduh, aduh, aduh, aduh. Mana tahan.
Emangnya aku apaan? Aku hidup di gunungan, jadi tontonan orang.
Kurang ajar, si Bim Bim bakal main sama Hansip.
Nah, lu lihat jadi babi lagi kan? Tenang, tenang. Diam, diam, diam. Pertunjukan masih bisa berlanjut. Iya. Asalkan Lo tahu sendiri kan?
Penyanyi gue lagi flu alias pilek.
Tapi syaratnya asal bayar dulu.
Sampai jumpa.